Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Menetapkan terdakwa sebagai saksi pelaku yang bekerja sama atau justice kolaborator.
Menyatakan barang bukti adalah sebagaimana dalam surat tuntutan jaksa penuntut umum.
Membebankan terdakwa untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Atas nama terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dinyatakan ditutup.